Para pengurus Gereja Huria Kristen Batak Protestan HKBP Medan Sudirman.
Giat mempersiapkan perayaan dan ibadah Natal yang akan digelar.
Rencananya perayaan Natal di gereja akan dimulai pada pertengahan Desember 2022.
Dengan ibadah atau kebaktian malam Natal pada 24 dan 25 Desember 2022.
Saat ini pengurus gereja masih berpedoman pada surat edaran Wali Kota Medan.
Yang menetapkan aturan PPKM level 2 untuk pelaksanaan kegiatan ibadah di gereja.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Jika pemerintah menerapkan pengetatan aturan dengan memperlakukan PPKM level 3.
Selama libur Nataru mulai 24 Desember 2020.
Hingga 2 Januari 2022.
Maka pengurus gereja siap mematuhi dan menerapkannya pada kegiatan ibadah Natal.
Tapi tahun ini kita berusaha untuk merayakan Natal.
Tetapi tetap menjaga aturan-aturan yang dianjurkan oleh pemerintah kita.
Yaitu masalah prokes dan semuanya.
Yang berhubungan dengan menjaga kesehatan, menjaga COVID.
Agar tidak kena kepada jemaat.
Sementara itu, mulai Kamis, pengelola pusat perbelanjaan atau mal di Medan.
Sudah dapat melaksanakan PPKM level 2 sesuai surat edaran Wali Kota Medan.
Pada wilayah zona hijau, pembatasan operasional sampai pukul 10 malam.
Dan menerapkan prokes yang ketat.
Untuk wilayah zona hijau dan oranye.
Sedangkan di zona merah, operasional sampai pukul 5 sore.
Jika pemerintah menerapkan pengetatan aturan dengan memperlakukan PPKM level 3,
Selama libur Nataru, maka pengelola pusat perbelanjaan siap menerapkannya.
PPKM level 3 di periode 24 Desember sampai dengan 2 Januari 2021.
Kita menunggu peraturan dari wali kota Medan untuk detailnya.
Berapa kapasitasnya, sampai jam berapa bukanya.
Namun masyarakat juga berharap tren positif dengan nihilnya kasus baru COVID-19.
Dalam 5 hari terakhir dapat menjadi pertimbangan.
Sehingga akan ada kebijakan pengecualian untuk pengetatan ibadah Nataru.
Dan pusat perbelanjaan di Kota Medan.
Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.